Raja dengan Telinga Kuda.
Ini terjadi sekitar 1000 musim dingin yang lalu.
Di negeri yang jauh, seorang pangeran lahir dari seorang raja yang mulia.
Mereka sangat gembira.
Tapi bawa dia padaku.
Pangeran Francis lahir dengan telinga kuda.
Tapi orang tuanya sangat menyayanginya dan tidak ingin ada orang yang mengejeknya.
Jadi mereka memutuskan untuk merahasiakannya.
Dan dia selalu diharuskan memakai tudung.
Ibu, lihat, aku menembak panah tepat sasaran.
Raja dan ratu tidak menyadari betapa salahnya mereka.
Semakin mereka mencoba melindungi anak itu, mereka semakin malu pada anaknya sendiri.
Dia tumbuh menjadi raja yang mulia.
Tapi dia selalu mengenakan tudungnya.
Satu-satunya saat rahasianya terancam adalah ketika dia harus memotong rambut.
Yang mulia, bisakah kita mulai?
Aku bukanlah hewan tukang cukur, selesaikan saja.
Minta maaf, Tuan.
Dan setiap kali dia memotong rambutnya.
Raja Francis merasa malu dan takut dengan apa yang orang.
Pikirkan jika mereka mengetahui dia punya telinga kuda.
Dia memenjarakan mereka agar mereka tidak dapat kembali dan membagikan rahasianya.
Ini satu hal yang dia lakukan salah.
Dan dia membencinya.
Tapi dia terlalu takut pada orang yang menertawakannya.
Segera, jumlah tukang cukur di kerajaan berkurang.
Dan orang-orang menjadi takut datang ke istana untuk mencukur rambut raja.
Semua tukang cukur kecuali satu.
Makan siang sudah siap.
Ini sudah 2 bulan.
2 bulan sejak apa?
Sejak seseorang memotong rambut raja.
Jangan kau pikirkan.
Ada sesuatu yang mengerikan terjadi di istana.
Tidak ada tukang cukur yang kembali dari sana.
Jangan berani berpikir untuk pergi.
Ibu, raja adalah orang yang mulia.
Aku yakin apa pun yang terjadi tidaklah jahat.
Sekalipun itu salah.
Aku tidak bisa menahan rasa penasaranku lebih lama.
Kali ini aku harus pergi.
Tidak pernah kembali?
Aku akan kembali.
Ibu tahu aku bisa menyelesaikan setiap masalah.
Jadi saat utusan raja datang mencari tukang cukur.
Celeste menawarkan diri untuk pergi ke istana untuk mencukur rambut raja.
Yang mulia, bisakah kita mulai?
Sudah, Tuan. Semoga kau menyukainya, Yang Mulia.
Kau tidak menemukan sesuatu yang aneh tentang kepalaku, tukang cukur?
Yang mulia, aku hanya tahu bahwa aku datang untuk melayani rajaku yang mulia.
Dan ya, aku menyadari mengapa tukang cukur sebelumnya tidak diizinkan meninggalkan istana.
Dan aku akan mengerti mengapa aku mungkin memiliki nasib yang sama.
Tapi, Yang Mulia, aku jamin bahwa rahasiamu aman bersamaku.
Aku akan datang ke sini dan memberimu potongan rambut kapan pun kau mau.
Dan aku tidak akan membicarakan sepatah kata pun dengan orang lain.
Kau tidak berpikir aku aneh dan mengerikan?
Yang aku tahu adalah bahwa kami beruntung memiliki raja sepertimu.
Kerajaan kita kuat. Kami orang-orangmu merasa aman dalam pemerintahanmu.
Ada cukup makanan dan kekayaan untuk semua orang.
Sangat sedikit kerajaan yang sebahagia ini.
Dan yang mulia, hanya itu yang penting, iya kan?
Raja merasa tenang dengan kata-kata baik Celeste.
Dan dengan demikian dia mengizinkan Celeste pergi.
Tapi seorang raja yang punya telinga kuda adalah rahasia yang terlalu besar.
Mencoba sekuat tenaga, Celeste tidak memberitahukan rahasia itu.
Dia harus memberitahu seseorang, tapi dia juga harus menepati janjinya.
Jadi, dia memikirkan cara.
Ibu, aku punya sesuatu yang harus aku lakukan.
Aku akan kembali dan makan nanti.
Celeste pergi jauh ke dalam hutan dan menemukan tunggul pohon.
Dia memastikan tidak ada orang di sekitarnya.
Kemudian dia pergi dan meletakkan kepalanya langsung ke tunggul pohon dan berteriak.
Raja punya telinga kuda.
Raja Francis punya telinga kuda.
Hah, itu sangat melegakan.
Celeste tidak perlu lagi menceritakan rahasianya kepada siapa pun.
Dia santai.
Dan lega.
Dan setelah waktu yang lama.
Dia tidur dengan perasaan tenang dan hati yang tidak terbeban.
Setelah sekitar 2-3 hari, seorang penebang kayu datang ke hutan.
Aku belum menemukan satu pohon yang cocok hari ini.
Bagaimana dengan tunggul ini?
Penebang kayu telah menemukan tunggul yang sama yang telah Celeste gunakan untuk mengungkapkan rahasia raja.
Beberapa hari kemudian, seorang pembuat instrumen membeli tunggul itu darinya.
Dia mengambil tunggul itu dan membuat biola yang indah.
Itu adalah hari ulang tahun raja.
Warga menyelenggarakan parade besar untuk raja tercinta mereka.
Musisi memainkan musik yang indah.
Yang bagian terakhirnya dimainkan dengan biola.
Saat pemain biola bermain.
Raja punya telinga kuda.
Raja Francis punya telinga kuda.
Aku.
Raja merasa sangat malu dan takut.
Dia lalu pergi dari kerajaan dan lari ke hutan.
Rasa terburu-buru membuat tudung lepas dan semua orang melihat telinganya.
Lihat, raja sungguh memiliki telinga kuda.
Raja Francis memiliki telinga kuda.
Raja berkuda jauh sekali, jauh ke dalam hutan selama berhari-hari.
Lelah dan letih, dia jatuh ke tanah di hutan.
Dan kemudian dia melihat hal-hal yang aneh.
Aku tidak tahu aku berbaring di wortelmu.
Telingamu sangat besar dibandingkan dengan tubuhmu.
Kau terlihat sangat berbeda dari hewan lainnya.
Kakimu tidak panjang, tapi tidak ada hewan yang bisa memanjat pohon seperti dirimu.
Kau memiliki hidung yang sangat, sangat, sangat mancung.
Yang kau gunakan dengan sangat indah.
Hidung itu bukan rasa malumu.
Itu kekuatanmu.
Hmm, itu tidak terlihat buruk, bukan?
Genderang perang. Apakah musuh menyerang?
Berita bahwa dia telah melarikan diri ke hutan telah mencapai kerajaan tetangga dan melihat peluang.
Raja kerajaan itu memutuskan untuk menyerang.
Telinga Raja Francis telah mendengar suara di kejauhan dan telah memperingatkannya.
Dia kembali ke kerajaannya, mengumpulkan pasukannya dan mengalahkan musuh.
Yang paling berani.
Prajurit paling hebat dari semuanya.
Yang paling berani.
Prajurit paling hebat dari semuanya.
Tidak, aku bukan yang paling berani.
Sepanjang hidupku aku takut ditertawakan karena telingaku yang aneh. Lucu, imut, bukan?
Aku yakin tidak ada lagi yang punya telinga seperti ini.
Tapi kalian tahu apa? Aku menyadari bahwa makhluk alam tidak menyesali kekurangan mereka.
Mereka tidak merasa malu dengan penampilan mereka.
Tetapi mereka menganggap semua yang diberikan alam sebagai berkah dan menggunakannya dengan sangat bijak.
Itulah yang akan selalu aku lakukan.
Maukah kalian semua memaafkanku?
Tidak apa-apa, Yang Mulia.
Sejujurnya, perlakuan yang kau berikan pada kami di penjara lebih baik daripada yang kami dapatkan di rumah.
Sekarang aku lepaskan kalian semua.
Aku sangat salah karena malu dengan telingaku.
Tapi telinga inilah yang menyelamatkan kerajaan.
Mulai sekarang tidak ada lagi yang disembunyikan.
Tidak ada lagi rasa malu.
Maka sejak hari itu raja tidak pernah lagi mengenakan tudung.
Dia belajar menertawakan dirinya sendiri.
Dia belajar mencintai.
Dirinya sendiri apa adanya.
Dia memerintah dan dia hidup bahagia.
Bahagia selamanya.
dia belajar mencintai dirinya sendiri apa adanya
dia memerintah dan dia hidup bahagia selamanya